Kesejahteraan sosial menjadi tema yang dipilih untuk debat terbuka tahap pertama pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Tengah 2018 nantinya.
Kedua pasangan calon ini akan diberikan waktu selama 90 menit untuk memaparkan visi misi serta menjawab pertanyaan dari para panelis.
Hari Jumat 20 April 2018 nanti, debat terbuka tahap pertama Pilgub Jawa Tengah antara Ganjar Pranowo Taj Yasin dengan Sudirman Said Ida Fauziyah digelar di Semarang, Jawa Tengah.
Tema kesejahteraan sosial dipilih dalam debat kali ini.
Persoalan pendidikan, sosial budaya, keagamaan, serta kependudukan menjadi empat subtema yang akan dibahas oleh kedua pasangan calon.
Dalam debat selama 90 menit, pasangan calon dipersilakan untuk
Mempresentasikan visi dan misi serta menanggapi pertanyaan panelis dan juga pertanyaan dari pasangan calon yang lain.
KPUD Jawa Tengah menyatakan bahwa kedua pasangan calon dan para pendukungnya wajib mengikuti aturan debat yang telah disepakati.
Ya, secara teknis ya dalam ketika pasangan calon itu menjawab pertanyaan, tentu pendukungnya tidak boleh meneriakkan, berteriak atau mengganggu jalannya acara tersebut.
Ya, tidak boleh saling menyerang antar pasangan calon.
Tidak diperbolehkan. Jadi ketentuan-ketentuan harus mengacu pada tema debat itu. Begitu.
Baik, untuk mengetahui perkembangan dan persiapannya, kita bergabung bersama koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan.
Selamat malam Hendrawan, kita tahu hari Jumat nanti akan ada debat.
Pilgub Jawa Tengah yang pertama begitu dengan tema kesejahteraan sosial.
Sejauh ini bagaimana persiapan mulai dari persiapan KPU sendiri hingga persiapan kedua pasangan calon untuk berdebat pada Jumat nanti?
Ya, Indra, kalau saya lihat persiapan hari ini misalnya, atau dari kemarin sampai dengan hari ini setidaknya,
Kami melihat persiapan-persiapan yang sudah dilakukan KPU maupun pihak event organizer yang berhubungan juga dengan sejumlah media juga sudah disiapkan dengan baik.
Di salah satu hotel di Semarang, Jawa Tengah.
Dan seperti yang disampaikan sebelumnya, ini adalah debat pemilihan Gubernur Jawa Tengah 2018 putaran yang pertama.
Yang nanti akan menghasilkan atau menghadapkan dua pasangan calon, yaitu Ganjar Pranowo Taj Yasin dan juga Sudirman Said Ida Fauziyah.
Tema yang disampaikan adalah tentang kesejahteraan sosial, ada tema tentang kependudukan sebagai subtema.
Kemudian ada juga tema tentang keagamaan yang juga nanti akan menjadi salah satu.
Pertanyaan. Dan nanti akan ada 5 segmen yang akan disampaikan, yaitu pembukaan, kemudian penyampaian visi misi dan juga program oleh masing-masing pasangan calon.
Yang ketiga adalah pertanyaan dari moderator kepada kedua pasangan calon.
Setelah itu ada tanya jawab dari kedua pasangan calon.
Dan setelah itu yang terakhir adalah segmen penutup.
Nanti berlangsung sekitar 90 menit dan yang pasti Anda bisa menyaksikan secara langsung di Trans 7, kemudian di CNN Indonesia.
Dan di live streaming juga di detik.com dan juga cnnindonesia.com.
Kita harap ini akan menjadi sebuah gelaran yang kembali sukses begitu ya, yang dilakukan oleh Transmedia.
Tapi Hendrawan, bicara soal dinamika politik menjelang debat yang akan berlangsung pada Jumat malam nanti.
Bagaimana yang Anda tangkap, bagaimana yang Anda lihat dan juga rasakan?
Kalau sebelumnya kita lihat ada pemberitaan bahwa Ganjar Pranowo sempat mengucapkan selamat ulang tahun kepada Sudirman Said.
Memang sesejuk itu dinamika yang terjadi menjelang debat di Jawa Tengah?
Indra, sejuk atau tidak ini cukup relatif kalau kita bicara tentang pemilihan gubernur di Jawa Tengah.
Kita tahu di Jawa ini ada Jawa Barat, Jawa Timur, dan Jawa Tengah.
Jawa Tengah bisa dilihat sebagai suatu lokasi atau tempat yang tidak dinamikanya tidak sebegitu tinggi di tempat lain.
Namun kita tidak tahu.
Seperti apa gerilya yang sudah dilakukan?
Karena kita tahu bahwa yang menjadi perebutan dari kedua pasangan calon ini.
Baik Ganjar Pranowo, Gus Yasin, dan juga Sudirman Said Ida Fauziyah adalah kelompok hijau atau kelompok NU.
Yang kita tahu di Jawa Tengah ini sebagai ormas yang cukup besar.
Dan ini bisa dilihat perebutan ini dari kedatangan Ganjar Pranowo ke sejumlah pesantren di Jawa Tengah.
Selain itu misalnya yang terakhir kita tahu Sudirman Said beberapa hari yang lalu juga berulang tahun.
Dan ini dirayakan di salah satu di PWNU misalnya.
Dan ini menjadi ulang tahun pertama yang digelar di kantor NU ini.
Dan ini sudah menjadi kepastian bahwa kedua pasangan calon ingin mendapatkan insentif politik dari kelompok-kelompok NU ini.
Dan meskipun di tempat lain misalnya, atau kita bicara tentang Jakarta,
Isu tentang politik identitas, tentang agama misalnya, itu cukup bisa dijual di Jakarta.
Namun bila kita lihat di Jawa Tengah ini sepertinya tidak bisa berjalan dengan baik.
Karena kita tahu bahwa NU di Jawa Tengah ini atau kelompok NU ini adalah banyak pemilih-pemilih yang tradisional.
Yang mereka cukup kuat, cukup patuh terhadap kiai dan pesantren.
Sehingga mereka akan tunduk atas apa yang dilakukan oleh kiainya.
Nah, ini yang nanti akan menjadi pertarungan bagi kedua pasangan calon.
Namun bagi Ida Fauziyah atau Ida Fauziyah dan Sudirman Said.
Ada insentif lain yang akan mereka tuju, yaitu adalah pemilih perempuan.
Ida Fauzia adalah salah satu atau satu-satunya kandidat yang merupakan perempuan.
Kalau kita melihat daftar pemilih sementara yang terdaftar di KPU Jawa Tengah.
Ada 27,3 juta pemilih.
Di mana ada pemilih perempuan ini jumlahnya sedikit lebih banyak dari pemilih laki-laki.
Ada 13,7 juta pemilih perempuan dan 13,6 juta pemilih laki-laki.
Artinya ada sekitar 100 ribuan suara perempuan lebih banyak.
Yang tentu diharapkan ini bisa menjadi insentif politik khusus bagi pasangan Sudirman Said dan Ida Fauziyah.
Nah, apakah ini nanti akan bisa betul-betul terjadi pada pemilu gubernur atau pemilihan gubernur yang akan digelar Juni mendatang?
Kita masih harus melihat faktanya, Indra.
Baik, terima kasih Hendrawan Setiawan.
Melaporkan langsung dari Semarang, Jawa Tengah.